Malam itu ternyata Mas Denny ngajakin saya ke sebuah hotel.
Dia mau nunjukin ke saya.
Siapa sebenarnya ibu saya.
Makasih, emang aslinya cantik kok.
Kita angkat telepon dulu.
Aku berusaha percaya sama ibu, tapi aku gak bisa, Nek.
Gimana sih ibu kerjanya?
Kenapa sih kalian tidak percaya sama nenek, nak?
Kalian gak usah dengerin omongan orang-orang, Ranti.

Dan aku juga janji, aku akan selalu jagain kamu sampai kapan pun.
Tapi masalahnya, kamu tuh gak pernah ketemu sama ibu aku.
Dalam waktu yang dekat ini, aku mau melamar kamu.
Ya iyalah, aku serius.
Dan aku juga janji, aku bakalan temui ibu kamu secepatnya.
Dan aku bakal minta restu sama ibu kamu.
Ratinya lagi manggil ibu kamu ke dalam.
Mas Dedi belum pernah ketemu sama ibu ya?
Iya, Bon, belum pernah, Bon.
Habisnya setiap aku datang ke rumah ini, ibu kamu pernah ada.
Oh, oke deh. Tunggu ya.
Boni mau masuk dulu.
Bodo amat.
Ayo dong, Bu.
Terus gimana?
Nah, itu ibu tuh.
Ibunya Ratih.
Iya sayang, emangnya kenapa? Kamu udah kenal ya sama ibu?
Aku gak hanya kenal sama Ibu Dewi, tapi aku tahu siapa Ibu Dewi sebenarnya.
Jadi akhirnya pacar kamu tahu siapa ibu kamu sebenarnya? Saya rasa iya, Mbak. Karena
Semenjak Mas Dedi tahu siapa ibu saya, dia itu seperti ngejauh dari saya. Kamu jangan main perasaan, kamu harus punya bukti kalau dia tahu.
Siapa ibu kamu? Halo Ratih, kamu masih bisa mendengar aku? Iya, Mbak. Sampai pada suatu malam.
Tiba-tiba Mas Denny ngajak saya keluar.
Sebenarnya saya nggak mau.
Pada hari itu.
Firasat saya tuh udah.
Udah bener-bener gak enak.
Malam itu ternyata Mas Dedi ngajakin saya.
Ke sebuah hotel.
Dia mau nunjukin ke saya.
Siapa sebenarnya ibu saya.
Makasih, emang aslinya cantik kok.
Kalau gitu sampai ketemu nanti, Pak. Makasih.
Bentar, ah sabar dong. Tenang aja, nanti aku bikin happy.
Ih, nggak sabar banget sih.
Aku tahu siapa ibu kamu sebenarnya.
Orang tua aku gak bakalan setuju lah punya besan perempuan malam macam ibu kamu itu.
Aku minta maaf ya. Kayaknya hubungan kita cukup sampai di sini aja.
Ya kita udahan.
Yaudah kalau gitu kamu pergi.
Pergi aja sekarang.
Kenapa nggak pergi aja itu sama laki-laki hidung belang?
Kamu ini udah ngerasa besar, terus kamu berani ngomong kayak gitu sama ibu?
Udahlah, Bu. Ibu tuh gak usah bohong sama aku. Aku udah lihat di depan mata kepala aku sendiri, Bu.
Ibu itu perempuan malam.
Kamu ini anak kemarin sore. Kamu nih ngerti apa tentang kehidupan?
Gak ngerti apa-apa.
Memenuhi semua kebutuhan kamu.
Tinggal di rumah bagus.